Madura itu kuliner khas yang populer tuh bebek ya. Eits, tapi nggak hanya itu, ada yang namanya nasi petis.
Wah, unik ya namanya. Kuliner khas ini seharinya bisa habis ribuan porsi. Padahal lokasinya masuk gang.
Yuk. Ya, satu lagi kuliner khas dari Pulau Madura, namanya nasi petis.
Ini sebenarnya merupakan nasi campur, tetapi berbeda komposisi dan teksturnya.
Nasi petis terdiri atas nasi, potongan telur, bihun, separuh telur berkuah bumbu petis, semur, sayur daging usik-usik, dan sambal.
Adapun nasi telur petis terdiri atas nasi, bihun, dan dua butir telur berkuah bumbu petis.
Petis itu karena memang di bumbu telurnya itu yang ada kuah petisnya yang kuning itu.
Kalau orang ke sini.
Kan enggak tahu tuh, oh ini biasanya kalau petis kok hitam, ini kok enggak, karena memang ada petisnya cuma sedikit, Mbak, gitu.
Nasi petis ini sebenarnya resep keluarga, tapi karena populer menjadi kuliner khas Madura.
Di Madura, nasi petis juga populer dengan sebutan nasi campur Gang Amboina, lokasi warung yang mempopulerkan masakan ini.
Sesepuhnya itu merantau ke Ambon gitu ceritanya.
Kalau kata orang Madura, Mbak, itu Amboina itu.
Ambu dinak gitu maksudnya, ambu di sini, lenggah di sini gitu. Kalau bahasa Jawanya gitu.
Kalau bahasa Indonesia ya singgah di sini gitu. Kalau bahasa Maduranya ambu dina gitu.
Kita intip dulu ya proses pembuatannya, terbuat dari apa sebenarnya kuliner khas ini.
Dapur warung Gang Amboina ini memang dibuka untuk pengunjung.
Nah, kuah petisnya sebenarnya merupakan campuran santan dengan bumbu petis dan rempah-rempah.
Mulai dari lengkuas.
Sampai ketumbar hingga jintan.
Sementara itu sayur usik-usiknya tampak merah menggelora ya.
Sayur ini berbeda dengan lodeh karena bumbunya lebih kompleks.
Ada tambahan rempah mulai dari jintan pala hingga kayu mesoyi.
Memasak bahan bahan ini membutuhkan waktu berjam jam agar teksturnya bisa empuk.
Namun tidak cukup itu saja.
Tuh lihat, gede banget ya potongan empalnya.
Nah, Anda bisa bayangkan sehari itu menghabiskan

Daging untuk empal saja ya.
Kalau misalnya waktu libur Lebaran itu sampai sehari itu 150 kg.
Dan daging sebanyak itu masaknya itu nggak cukup hanya masalah api atau mungkin perebusan yang lama.
Tapi sampai diperhatikan detailnya, ini untuk teksturnya supaya empuk nih ya.
Bu Yumna ya, harus ditutukin satu-satu.
Nah, ini nih, lihat ada tekniknya nih ya.
Ini ulek-uleknya harus miring ininya.
Tekanannya beda ya Bu ya kalau ini ya.
Terus juga harus pakai hati ya.
Tapi mungkin kalau lagi marah gitu ya, atau cicilan banyak gitu, lebih empuk kali ya.
Cicilan banyak banget.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Belum lagi nasinya ya, karena pengunjungnya bisa mencapai ratusan orang.
Proses memasaknya pun harus cepat.
Penanak nasi khusus pun disiapkan hingga bisa memasak 25 kg beras sekaligus.
Ya Allah, bisa nggak ya, Bu?
Udah berdua deh.
Jadi ini saya daripada bikin kesalahan, udah jadi asistennya aja.
Bagian mengaduk-ngaduk gini.
nah jadi ini teknik ini ini kita buat
ini kita buat
ini kita buat
ini kita buat
ini kita buat
ini kita buat
Teknik ini mengangin-anginkan nasinya yang baru keluar.
Ini supaya teksturnya itu tidak menggumpal dan juga bisa tahan lebih lama.
Ketika masakan sudah siap, bagian penyajian mulai sibuk.
Untuk nasi petis boleh ditambahkan kuah rawon, gulai kambing ataupun soto.
Penambahan ini membuat namanya berubah dari nasi petis menjadi nasi campur.
Penambahan kuah ini tanpa biaya.
Selain nasi petis, warung ini memang menyajikan masakan lainnya.
Ada rawon, gulai kambing, soto, ataupun nasi keringan yang terdiri atas rundeng, telur, dan empal.
Harganya mulai Rp13.000 saja untuk nasi telur petis.
Saya pun kebagian icip-icip.
Kita coba ya kuliner dari Pulau Garam ini, baik nasi telur petis maupun nasi petisnya.
Wih, tampak menggiurkan ya.
Jadi ini nasi telur petis dengan 2 butir telur seperti ini Rp13.000 saja.
Kemudian yang ini baru nasi petis.
Ini adalah sebenarnya separuh dari telurnya petis.
Cuma ditambahkan empal, kemudian juga kuah-kuah lainnya.
Ada semur dan juga sayur usik-usik tadi.
Kita penasaran banget nih.
Sama yang namanya kuah petisnya ini ya.
Kita coba, bismillahirrahmanirrahim.
Ini ada ususnya.
Benar-benar menari ya di lidah ya.
Jadi yang namanya bumbu petisnya itu kita tuh merasa antara kepekatan rempah sama kekentalan dari santannya ini sendiri.
Kebetulan tadi kan saya ikut masak ya.
Jadi untuk kuah dari bumbu petisnya itu sendiri untuk satu pancinya itu membutuhkan sekitar 50 kelapa yang pekat banget.
Jadi kerasa banget.
Ya, berawal dari resep keluarga, kini ribuan porsi kuliner ini dipesan setiap harinya, baik untuk dinikmati langsung maupun dibungkus.
Enak, rasanya tuh enak banget.
Nggak apa, kalau bahasa Maduranya itu nggak nobukin.
Apa ya, agak ngebosenin gitu.
Saya asli kota SBY, Pak SBY, Pacitan ya.
ini cocok ya
Kan udah lama di Madura, hampir 4.
Harganya terjangkau sejak mulai tahun 83 itu kalau nggak salah 15.000, sekarang sampai 22.000.
Buka setiap hari mulai pukul 5 pagi hingga 5 sore, masakan ini pun bisa dinikmati mulai sarapan.
Karena memiliki cita rasa yang khas, nasi petis kini menjadi pilihan oleh-oleh dari Pulau Madura.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Bangkalan, Jawa Timur.